Kementerian Komunikasi dan Informatika akhirnya memutuskan menunda pengumuman.
Ataupun juga penetapan tarif interkoneksi terbaru yang mestinya berlaku 1 September 2016.
Hingga batas waktu yang belum ditentukan.
Sebelumnya dari tiga operator penguasa pasar industri telekomunikasi Indonesia.
Telkomsel menjadi satu-satunya yang menolak rencana penurunan tarif.
Bahkan mengusulkan menaikkan tarif interkoneksi.
Ada apa dengan tarif interkoneksi mobile dan seluler di Indonesia?
Adu lobi tarif interkoneksi. Saya ulas lebih lengkap untuk Anda sore hari ini.
Mungkin mendengar kata interkoneksi, kita seperti apa sih sebenarnya interkoneksi?
Kenapa itu penting untuk dibahas? Saya menjawabnya penting untuk dibahas.
Mengapa? Karena setiap hari kita menggunakan telepon dengan provider-provider.
Yang mungkin kita punya nomor dari dulu hingga sekarang.
Itu saja. Saya akan bahas apa yang dimaksud dengan biaya interkoneksi.
Biaya interkoneksi adalah komponen yang harus dibayarkan oleh operator kepada operator lain.
Yang menjadi tujuan panggilan penggunanya. Jadi ini antar operator.
Sebelumnya kalau misalnya sebagai contoh saya dari Telkomsel.
Kemudian saya akan menelpon ke XL, biaya yang disepakati sebelumnya adalah Rp250 per menit.
Jadi suka mahal kan, biasanya kita telepon ke operator berbeda.
Dan biaya interkoneksi sendiri merupakan salah satu komponen yang menjadi dasar.
Tarif retail yang dikenakan pada saya, pada Anda, pada kita semua sebagai pelanggan.
Jadi base-nya adalah Rp250 tersebut.
Selain interkoneksi, masih ada unsur lain.
Seperti misalnya margin keuntungan yang diinginkan oleh operator.
Dan kemudian juga pasti ada biaya promosi.
Kita lihat kalau mereka melakukan marketing pasti gila-gilaan ya.
Dan itulah yang dimaksud dengan biaya interkoneksi.
Jadi interkoneksi itu sederhananya merupakan komponen.
Jadi misalnya ada sebuah himpunan yang akan menjadi harga tarif kita.
Kalau kita menelpon antar.
Dan di sana ada yang namanya, dan ini menjadi salah satu yang mendominasi.
Itulah yang disebut dengan tarif interkoneksi.
Jadi interkoneksi tersebut adalah biaya yang harus ditanggung.
Kita tanggung kalau kita menelpon antar provider.
Kadang-kadang kan kita pasti akan menelpon tidak mungkin selalu sama ya.
Kalau selalu sama providernya biasa dia punya paket-paket tertentu.
Sehingga ada diskon tertentu.
Misalnya kalau Telkomsel tuh ada TM yang seperti itu ya.
Dan inilah yang dipermasalahkan, inilah yang akan saya bahas sore hari ini.
Ini sangat dekat dengan kita.
Sehari-hari karena tarif itu akan mencatatkan juga berapa konsumsi atau belanja kita.
Untuk membeli pulsa.
Lalu ini yang akan dimaksud jaringan seluler, baik itu tetap seluler dan juga satelit.
Jadi ini adalah medianya, baik itu yang menggunakan slide ataupun tidak.
Dari sebelumnya Rp250 untuk tarif interkoneksi menjadi hanya
Jadi memang.
Pelaku turun.
Lalu kita lihat untuk jaringan tetap rata-rata 120.
untuk seluler satu ratus sembilan puluh enam satelit satu ratus sembilan puluh delapan
Jadi ini adalah penurunan yang harusnya direncanakan oleh pemerintah.
Namun apa yang terjadi kemudian?
Ternyata salah satu penguasa dari pasar provider di Indonesia yaitu Telkomsel menolak.
Telkomsel memang memiliki beberapa alasan sehingga akhirnya dia menolak.
Jadi dari beberapa penguasa.
Beberapa penguasa provider di Indonesia seperti kita tahu ada XL.
Kemudian kita tahu juga ada Indosat, kemudian ada Smartfren ya salah satunya.
Dan mereka ini say yes untuk penurunan.
Tapi ternyata Telkomsel say no, kami nggak mau turun.
Pertama, oke, saya tidak ke sini terlebih dahulu, saya ke BTS.
Nah, ini menjadi salah satu alasan.
jumlah bts atau best transceiver service yang dimiliki oleh operator selanjutnya
Receiver service yang dimiliki oleh operator.
Seluler menjadi alasan. Mengapa?
Begini, jadi Telkomsel tersebut memang sudah memiliki sebuah bonus.
Karena ketika mereka menjadi sebuah perusahaan telekomunikasi, mereka sudah punya banyak BTS.
Ya, infrastrukturnya sudah punya banyak sekali.
Kita lihat jumlah BTS mereka itu adalah
Jadi BTS tersebut adalah media, kalau kita bisa lihat tower-tower.
Anda bisa lihat tower untuk menyambungkan frekuensi Anda untuk menghubungi via telepon ataupun juga data.
Telkomsel punya paling banyak.
XL punya hanya separuhnya, 66,4 saja.
Kemudian dan kemudian ini adalah, oh ya sorry, 66,4 ribu unit ya.
Jadi 66 ribu, banyak sekali.
Sementara mereka punya lebih dari seratusan ribu, 118 ribu unit.
Sementara untuk Indosat Ooredoo sendiri juga sedikit di bawah Telkomsel.
Kita lihat 52,3 ataupun 52.300 ribu unit.
Dan kita lihat Telkomsel itu memiliki dua.
Kali lipat dari yang dimiliki oleh dua penguasa provider lain di Indonesia.
Ini yang menjadi alasan mereka.
Telkomsel tidak ingin menurunkan karena mereka memiliki argumentasi infrastruktur mereka butuh maintenance.
Walaupun saya sebagai konsumen yang namanya turun ya konsumen pasti senang.
Saya senang banget kalau mau diturunin.
Tapi kenapa alasan Telkomsel?
Apakah memang maintenance menjadi alasan yang masuk akal?
Sehingga Telkomsel menolak untuk menurunkan tarif.
Bahkan tidak hanya menolak, tapi mereka bahkan mengusulkan untuk naik.
Keren ya, Telkomsel udah nolak usulan pemerintah, malah mengusulkan naik.
Tapi mereka malah mengusulkan untuk naik menjadi Rp285 per menit.
Artinya apa kalau mereka berencana naik?
Naik lagi tarif kita kalau mau nelpon.
Mahal jadinya kalau kita mau beli pulsa.
Kan pasti kebutuhan pulsa per bulan jadi makin bengkak gitu.
Padahal keuntungan Telkomsel kita lihat pada tahun ataupun Telkom pada tahun 2015 saja.
Mereka itu pendapatannya lebih dari 100 triliun rupiah.
kita tidak bercelah bapak bersih
Tapi pendapatan saja.
Udah gede loh seharusnya.
Tapi mungkinlah mereka punya pertimbangan lain.
Akhirnya mereka menolak.
Dan untuk memutuskan.
Akan menurunkan tarif interkoneksi tersebut.
Harus ada yang namanya kesepakatan semua provider.
Ketika Telkomsel mengatakan tidak, pemerintah akhirnya melunak.
Jadi interkoneksi yang harusnya turun, saya udah seneng ya.
Udah mau akan turun nih gitu.
Ternyata ditunda lagi.
Jadi kegembiraannya tunda terlebih dahulu.
Selain itu, menjadi penting juga kita bahas bahwa ternyata Telkomsel itu memiliki pelanggan paling banyak di Indonesia.
Jadi biasanya sudah di atas angin ya Telkomsel.
Jadi sudah pede.
Gini loh sederhananya.
Telkomsel tuh pasti berpikir mungkin seperti ini ya.
Jadi mungkin masa sih orang mau ganti nomor handphone?
Apalagi yang sudah punya kolega banyak gitu ya.
Kan penting nomor yang itu jangan diganti-ganti.
biasanya untuk kepentingan bisnis kan seperti itu
Maka mereka percaya diri sekali.
Kita lihat 150 juta pelanggan mereka terbesar di Indonesia.
Terbanyak di Indonesia.
Dan artinya apa?
Ini adalah raja telekomunikasi di Indonesia.
Sudah tidak bisa terpungkiri lagi.
Mereka menguasai pasar telekomunikasi Indonesia.
Dari mana mereka menguasai?
Dari Anda yang setia menggunakan nomor-nomor Telkomsel.
Dari dulu hingga sekarang.
Dari Anda yang selalu beli paket-paket yang selalu mereka tawarkan.
Dari situ mereka mendapat pelanggan.
Data ini kami dapatkan dari Anda yang setiap hari menggenggam telepon Anda.
Menggenggam iPad Anda.
Untuk berselancar di internet.
Dari situ data ini.
Kita lihat untuk Indosat Ooredoo sendiri 80,5 juta pelanggan.
Jadi jauh ya jaraknya nih.
Itu baru posisi kedua, baru Indosat Ooredoo.
Sementara Telkomsel 157 juta pelanggan.
Kemudian XL 46 juta pelanggan.
Dan Smartfren 12 juta pelanggan.
Jadi sederhananya apa?
Jadi kalau kita bandingkan, Telkomsel itu punya BTS paling banyak.
Kemudian punya pelanggan paling banyak.
Ini hanya kebagian kecil-kecil.
Dengan adanya penurunan tarif harusnya bisa diratakan sedikit kue-kue bisnis telekomunikasi.
Tapi Telkomsel nggak mau karena dia tahu dia udah punya pasar.
Dia udah menguasai pasar gitu.
Jadi menurut Telkomsel harusnya.
Harusnya untuk penetapan tarif interkoneksi itu ditentukan oleh pemilik jaringan.
Atau dalam hal ini adalah provider-provider.
Jadi menurut dia pemerintah yang tidak fair.
Pemerintah tidak fair menurut Telkomsel karena menyamaratakan treatment terhadap semua provider.
Padahal mereka punya argumentasi BTS paling besar.
Sehingga mereka butuh dana maintenance.
Tapi terlepas dari itu.
seluruhnya indosat uredo dan jepang
Seluruhnya Indosat Ooredoo.
Dan kemudian juga Smart.
Juga mengatakan bahwa.
Sah-sah saja mereka mau-mau saja diturunkan.
Yang nggak mau ya Telkomsel sendiri.
Kalau saya sih senangnya kalau turun.
Kalau naik makin mahal.
Kan kita belanja pulsanya.
Oke, selanjutnya penetrasi smartphone 2015 menjadi salah satu faktor penting untuk provider.
Karena ini akan menjadi refleksi bagaimana prospek bisnis mereka ke depan.
Kita lihat untuk Singapura menjadi pasar penetrasi smartphone 2015 terbesar.
Penetrasi bahasa terlalu teknis.
Saya pakai saja.
Bahasanya adalah yang paling banyak menggunakan smartphone.
Meskipun tidak sebesar hal tersebut.
Bila kita lebih dalam lagi.
Peluang yang semakin besar untuk perusahaan-perusahaan tersebut.
Saya tertarik untuk sedikit mengulik tentang data-data kepemilikan saham.
Kita lihat bahwa ada Telkomsel.
Oke, saya kembali ke slide ini.
Oke, saya kembali ke slide ini.
Oke, kita lihat.
Selama ini kita mungkin tidak ngeh atau kita ngeh tapi ya sudah lah gitu.
Tapi saya ingatkan Anda kembali.
Tahukah Anda bahwa industri telekomunikasi Indonesia tersebut dikuasai oleh asing?
Industri yang sangat strategis ini dikuasai oleh asing.
Saya bawa Anda kepada data.
Nama Berhad, Anda pasti tahu dari mana?
Ada asing di sana?
Lalu kemudian kita ke Indosat Ooredoo.
Juta ya pelanggan BTS yang dia miliki.
Dari Qatar, saudara-saudara.
Intinya yang ingin saya bilang, di sini ada Singapura di Telkomsel.
Artinya bahwa industri telekomunikasi kita, telepon yang selalu Anda angkat.
Percakapan chat yang selalu Anda lakukan dengan orang-orang, siapa pun itu.
Kolega Anda, keluarga Anda, orang-orang penting dalam hidup Anda yang menguasai industri tersebut.
Mengatur, mengelola percakapan Anda.
Mayoritas bahkan adalah asing.
Ironi memang, industri dengan nilai lebih dari 300 triliun rupiah ini.
Nyatanya justru selalu dipenuhi, disesaki oleh saham-saham asing di perusahaan-perusahaan.
Sestrategis telekomunikasi di Indonesia.